Saya bangga dan saya senang kalau kalian masih tetap semangat.
Mudah-mudahan tim Sambar Geledek menjadi juara di Camat Cup nanti.
Mulai besok pertandingan akan dilaksanakan.
Selesai latihan, kalian pulang.
Istirahat yang cukup, makan yang cukup.
Agar besok kalian bertanding dalam keadaan fit, sehat walafiat.
Itu anak jalanan, Bu, yang mengganggu ketertiban.
Emang dia anak yatim udah kagak punya emak.
Kalau memang itu cucu ibu, mana buktinya?
Hei, kenapa bengong? Hah?
Apa perlu gue bawa orang sekampung jadi saksi bahwa dia emang cucu gue? Iya?
Saya percaya bahwa anak itu cucu ibu.
Cucu ibu boleh bebas sekarang.
Tolong bebaskan anak itu.
Biasain banget lo ya.
Cucu lagi ada masalah pakai diomelin, pakai dijewer, emang gak sakit apa?
Iqbal jangan dimarahin terus.
Dia kan masih sok tidur.
Ngapa jadi lu marahin gua?
Iqbal ngamen buat ngumpulin uang. Iqbal pengen gantiin seragam yang hilang.
Lu jangan sedih kayak begitu.
Ntar lo bisa pakai tabungannya Nyak buat beli seragam yang baru.
Tabungan itu kan buat engkau samanya umroh.
Diambil sedikit.
Kong, ya.
Daripada ntar lu bikin perkara lagi.
Iqbal, tenang aja, Bal.
Nanti Om Tigor tambahin ya.
Nggak masalah itu.
Ya, setoran juga belum dapat banyak.
Yang penting kan ditambahin.
Itu mobil bapakku.
Datang juga kau rupanya.
Kamu udah diapa-apain kan sama petugas terlatih?
Alhamdulillah nggak diapa-apain.
Udah, sekarang udah mau maghrib.
Semuanya pada pulang ya.
Mengenai seragam baru tenang aja.
Nyak udah ada solusinya.
Lagian bapaknya Bona nyumbang 3
Ya sudahlah kalau begitu kita sekarang pulang naik angkot Om aja ya.
Teman-teman, gak usah diladenin.
Diemin aja lah.
Seragam aja nggak punya.
Orang seragam mereka kita yang buang.
Lu denger tuh ya.
Jangan sekali-kali lagi lu ganggu rumah tangga gue.
Udah pada empet tau.
Kasih saya kesempatan, Be.
Saya mau minta maaf beneran, Be.
Gak ada kesempatan buat lu.
Lebih baik gue pergi.
Kenapa saat aku punya niat baik,
Mereka tidak mau memaafkan aku.
Keterlaluan pisan kamu, Terio. Udah bikin tim kita teh susah. Kau ini kebangetan.
Gara-gara kau.
Ditangkap sama petugas. Hah? Ditangkap petugas?
Hahaha. Eh, justru bagus dong ditangkep. Kalau ditangkap petugas,
Kalian kan enak, dapat makan gratis.
Kita nggak boleh emosi.
Kita lupain dulu masalah kostum.
Yang penting kan.
Kita udah punya kostum yang lebih bagus.
Lu dapet uang dari mana?
Yang ngasih rezeki itu Allah.
Dia akan ngasih rezeki kepada siapa pun yang dia kehendaki.
Kita pergi yuk.
Waduh, kayaknya udah nungguin deh.
Mau ngasih kita teknik bola yang keren dan jujur.
Belagu banget tuh.
Pakai ngomong teknik yang jujur sama yang keren.
Gue lebih keren, tau gak?
Cak cak cak cak. Bagus.
Saya bangga dan saya senang kalau kalian masih tetap semangat.
Mudah-mudahan tim Sambar Geledek menjadi juara di Camat Cup nanti.
Mulai besok pertandingan akan dilaksanakan.
Selesai latihan, kalian pulang, istirahat yang cukup, makan yang cukup.
Agar besok kalian bertanding dalam keadaan fit, sehat walafiat.
Aku berharap bisa bertemu dengan anak kita.
Aku harus buru-buru nih.
Telat lagi tadarusannya.
Kalau jalan tuh pakai mata dong.
Gara-gara saya, Leo Tina jadi kelindes motor.
Kamu.

bener kamu begitu bujeng

malah weknem gadis cetek

Cocok. Saya harus tahu urusan ini.
Karena Iqbal anak didik saya.
Jangan, Wak. Gak apa-apa kok.
Diam, Iqbal. Ini urusan saya sama dia.
Saya ingin kasih pelajaran buat dia.
Iqbal, tadi saya lihat kamu mau digampar sama orang ini.